Kasus kecanduan dan perubahan perilaku seksual puluhan anak di Garut mengejutkan berbagai kalangan.
Apalagi sebagian besar anak-anak yang terlibat masih duduk di bangku sekolah dasar.
Lalu bagaimana mengantisipasi kasus serupa tak kembali terulang?
Kita akan berbincang melalui sambungan telepon dengan Komisioner KPAI,
Bidang Hak Sipil dan Partisipasi Anak, Jasra Putra.
Selamat siang, Pak Jasra.
Selamat siang, Mbak Elvira.
Pak Jasra, bagaimana pantauan KPAI sejauh ini atas kasus penyimpangan seksual?
Yang melibatkan sejumlah anak-anak di Garut.
Iya, Mbak Elvira. Pertama tentu kita prihatin ya terhadap 19 anak korban.
Yang terpapar oleh video pornografi itu.
Dan kita telah melakukan koordinasi baik dengan Kementerian Pemberdayaan Perempuan Perlindungan Anak.
Kemudian P2TP2A Garut gitu ya, termasuk dengan kepolisian juga.
Agar 19 anak ini menjadi perhatian.
Dan kepentingan terbaik bagi anak hal yang penting harus dilakukan.
Nah, lalu yang kedua, kalau kita lihat di Undang-Undang 35 tahun 2000.
Tentang Perlindungan Anak pasal 59.
Bahwa pemerintah dan pemerintah daerah atau lembaga lainnya.
Berkewajiban dan bertanggung jawab untuk memberikan perlindungan khusus.

dan bagaimana kita melakukan itu
dan bagaimana kita melakukan itu
dan bagaimana kita melakukan itu
dan bagaimana kita melakukan itu
dan bagaimana kita melakukan itu
dan bagaimana kita melakukan itu
Bentuk perlindungan khusus itu harus dipenuhi dalam bentuk.
Pembinaan, pendampingan, dan pemulihan sosial.
Dan termasuk pemulihan dari kesehatan mentalnya.
Dan tentu kita apresiasi kepolisian Garut.
Dan termasuk pemerintah daerah.
Mengambil langkah-langkah terkait pendampingan terhadap 19 anak ini.
Karena dalam informasi awal yang kita dapatkan.
Anak yang terpapar dari pornografi ini.
Kemudian dia mengajak temannya.
Kemudian melakukan hal hal seks menyimpang.
Yang tentu tidak layak dilakukan oleh anak.
Dan informasi ini tentu harus apa?
Kita berharap pemerintah daerah terus melakukan pendampingan.
Sampai anak-anak ini pulih.
Sehingga anak anak ini bisa menjalankan kehidupan sosialnya seperti biasa gitu.
Baik, Pak Jasra, kita tidak ingin menyalahkan berbagai pihak.
Tapi mari berbicara mengenai antisipasi.
Meningkatkan peran serta orang tua, sekolah, lingkungan sekitar.
Bahkan dalam hal ini pemerintah.
Bagaimana menurut Anda langkah yang tepat?
Sehingga insiden ataupun kejadian seperti saat ini tidak kembali terulang.
Iya, langkah yang harus dilakukan oleh berbagai pihak.
Karena generasi kita ini yang menonton.
Apa yang memakai gawai yang difasilitasi oleh anak ini kan, oleh orang tua ini.
Kan generasi apa.

Memakai dunia internet gitu. Nah,
Oleh sebab itu tentu semua pihak harus melakukan literasi media.
Karena dalam survei Kementerian Perempuan Perlindungan Anak 2017 menyatakan.
Dari 1.600 anak yang disurvei,
Usia SD dan SMP di 7 provinsi.
Nah, oleh sebab itu tentu ini tidak boleh kita anggap hal yang biasa.
Dan ini tentu sudah menjadi darurat pornografi bagi anak-anak kita di Indonesia.
Kalau kita lihat dari survei ini.
Dan data KPAI juga menunjukkan seperti itu.
Nah, oleh sebab itu orang tua yang memfasilitasi gadget ini harus mampu menjelaskan kepada anak.
Mana hal-hal yang boleh, mana hal yang tidak boleh.

Di lain tentu pemerintah harus memberikan alternatif konten konten yang positif untuk anak.
Karena sekali lagi kalau kita lihat konten-konten yang dimainkan oleh anak.
Baik itu video game dan konten konten negatif lain itu kan ini kan bersumber dari di luar Indonesia.
Nah, bagaimana memfilter ini agar anak-anak kita ini juga aman dan nyaman dia berinteraksi di dunia internet itu, Mbak Fira.
Baik, artinya filter yang saat ini sudah dilakukan pemerintah, karena kita tahu itu ranahnya pemerintah untuk memfilter apa pun konten yang beredar di dunia internet ini.
Apakah filter itu belum cukup saat ini?
Ya, dari 1.000 konten negatif, dari 1 juta konten negatif yang di delete atau dihapus, kemudian muncul lagi 1 juta lagi gitu, Mbak Fira.
Jadi belum efektif pemerintah melakukan memfilter konten-konten negatif sehingga anak-anak kita ini kan bisa nyaman di media-media yang ada.
Walaupun ya beberapa keyword keyword tertentu itu telah dihapus, tapi kan anak-anak kita ini kan dengan informasi yang dia apa yang.
Sulit dia saring dan sulit dia.
Mana yang penting dan yang tidak penting.
Yang dia lakukan sehingga dia kan.
Pada akhirnya kan dia mencari.
Walaupun sudah disembunyikan.
Kata kata tertentu dalam konten.
Negatif itu, tapi anak-anak tetap.
Memperoleh informasi ini.
Nah, oleh sebab itu tentu.
Semua pihak harus waspada.
Termasuk orang tua.
Bagian dari apa yang.
Terdekat dengan anak tentu harus.
Sebelum memfasilitasi gadget.
Kepada anak-anak kita itu harus.
Ada kesepakatan dulu.
Menjelaskan bagaimana fungsi internet ya.
Yang baik, kemudian.
Apa yang boleh diakses, apa yang tidak gitu.
Dan kalau sekiranya dia.
Mengakses konten negatif itu.
Orang tua juga harus menanyakan.
Kepada anak, kemudian menjelaskan secara
Baik, dengan seperti itu maka.
Anak-anak kita ini kan bisa terhindarkan.
Kasus Garut ini kan anaknya.
Anak ini juga memberikan informasi.
Juga kepada temannya. Ini kan.
Prosesnya cukup panjang ya dalam informasi.
Yang kita dapat dari kepolisian itu ada.
Sekitar satu bulan gitu ya.
Dan ini harus menjadi kewaspadaan.
Kita karena dalam penelitian juga.
Menyatakan oleh Cambridge University.
Anak terpapar oleh konten.
Negatif itu sama halnya dampaknya.
Terhadap anak yang terpapar dengan
Anak itu kan dipaksa.
Nya itu dipaksa dengan.
Dan ini tentu akan membahayakan.
Bagi anak-anak kita kalau tidak.
Didampingi secara baik.
Tanggung jawab bersama. Terima kasih.
Pak Jasra sudah berbincang bersama kami.
Di CNN Indonesia News Report. Selamat siang.